Dua buah kapal Indonesia, kapal tunda Brahma 12 dan kapal tongkang Ananda.
12 dibajak dalam perjalanan dari Sungai Puting, Kalimantan Selatan.
Menuju Batangas, Filipina Selatan.
Kapal tersebut membawa 7.000 ton batu bara dan 10 orang berkewarganegaraan Indonesia.
Minggu sekitar pukul 9.30 pagi, Alfian Repi.
Salah satu korban pembajakan kapal yang terjadi di perairan Tawi-Tawi, Filipina Selatan.
Menghubungi keluarga untuk memberitahukan bahwa kapalnya telah dibajak.
Sebelumnya pada tanggal 26 Maret, pihak pemilik kapal mendapat telepon dari Abu Sayyaf.
Kelompok separatis yang berbasis di sekitar Kepulauan Filipina Selatan.
Mereka sudah lepas dari kapal dan mereka sekarang posisinya ada di darat di satu rumah kosong.
Di pulau, rumah kosong, tapi mereka belum tahu pasti di mana.
Dan sampai malam ini kami keluarga.
Belum dapat kabar apa pun.
Itu aja, kita keluarga benar-benar bersyukur kalau dari pihak pemerintah Sudah turut andil.
Kami berterima kasih kalau saat ini pihak pemerintah sudah ikut serta untuk membantu.